Beralih ke informasi lain, Saudara, di bulan Ramadan ini lebih dari 100 anak binaan panti asuhan dan yayasan.
Sabtu kemarin menerima sepatu sejiah hadiah Lebaran dari Perkumpulan Lions Indonesia atau Lions Club Distrik 307.
Kegiatan ini merupakan bagian dari bakti sosial Ramadan.
Rangka Baksos Ramadan 1445 Hijriah.
Sebelumnya, Perkumpulan Lions Indonesia atau Lions Clubs Distrik 307A1 membagikan 1.550 paket sembako di tiga lokasi.
Hampir 1.000 warga kurang mampu menerima bingkisan Ramadan yang terisi beras, gula, dan minyak goreng.
Orang kaum duafa mendapatkan paket sembako yang dikemas di dalam ember.
Pembagian paket sembako ini diharapkan bisa meringankan warga.
Yang kurang mampu dalam menghadapi kenaikan harga selama bulan suci Ramadan.